Bye.
Ada Pak Dokter. Iya.
Anak saya udah terkubur. Dan kamu itu adalah hasil dari pengkhianatan perempuan ini. Tahu?
Kamu. Cukup, Bu Retno. Bu Retno tidak tahu apa-apa. Bu Retno tidak kenal anak itu siapa. Anak itu.
Adalah anak kandung dari anak kesayangan Ibu Retno sendiri, Bayu. Anak yang dididik.
Dan dicintai oleh Dewi adalah hasil perselingkuhan Bayu sama perempuan lain.
Dia bukan kamu.
Tante Dewi akan tetap terus melakukan apa pun untuk kesembuhan Abi.
Janji Tante Dewi buat Abi.
Tapi kalau Nenek Retno keluarga Abi.
Abi takut, Tante.
Nenek Retno kan galak.
Dia suka melotot juga, Tante.
Biar bagaimanapun juga.
Nenek Retno itu kan neneknya Abi.
Jadi Abi harus sayang.
Tapi Abi bakal ketemu lagi nggak sama Nenek Retno?
Berarti Tante Serem.
Tante Nisa sama Cherry juga keluarga Abi dong, Tante.
Kenapa keluarga Abi galak-galak?
Gak baik kayak Tante Dewi sama.
jangan takut dong
Sini.
Jangan takut dong.
Tante Dewi yakin kok kalau Nenek Retno.
Dia akan sayang sekali sama Abi.
Dia itu, dia udah menunggu kehadiran cucu laki-laki dari dulu.
Tante Nisa juga.
Kalau Cherry tahu.
Abi itu saudaranya.
Pasti Cherry bakalan seneng banget main sama Abi.
Ada Pak Dokter.

nenek tolong temenin abi dulu
Tante.
Neneng tolong.
sebentar sebentar sebentar
Iya, Bu.
Udah.
sebentar sebentar keruling beda
sebentar sebentar sebentar keruling autumn
Mana?
Udah cukup, Mas Bayu.
Aku akan membuat.
Anak dan istrimu menderita seperti aku.
Saya tadi pergi begitu saja.
Saya merasa sangat terpukul dan emosi tadi.
Seharusnya saya tidak melibatkan dokter.
Di dalam urusan keluarga ini.
Saya yang harusnya minta maaf, Bu Dewi.
Saya sudah berjanji untuk tidak membuka.
Identitasnya Abi kepada Bu Retno.
Tapi itu yang saya lakukan.
Dan saya tidak berhak.
Dan saya minta maaf atas sebab itu.
Saya tidak bisa tinggal diam melihat Bu Retno menghina dan

Menfitnah kamu dan Abi seperti itu.

Saya merasa kalau Bu Retno itu harus tahu kalau Abi itu adalah cucunya.
Saya rasa sudah cukup kamu dihina dan difitnah selama ini.
Saya cuma takut kalau.
Penyakit jantung mama akan kambuh.
Saya pernah berjanji kepada almarhum suami saya.
Terbuat dari apa hati?
Dia bahkan.
Masih berusaha menjaga pesan terakhir suami yang telah khianati dia.
Dan menyebabkan penderitaan hidupnya.
Bagaimana aku bisa mencegah hatiku untuk mengagumi kamu?
Saya minta kalau dokter nggak keberatan.
Saya minta waktu sebentar.
untuk saya dan abi
Untuk saya dan Abi.
Hal ini terlalu berat untuk kami.
Saya sangat mengerti.
Saya sangat mengerti.
Satu hal lagi, Dok.
Kejadian buruk ini terjadi di hari istimewa dokter.